Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi siap membantu pengusutan penyelundupan komponen motor Harley Davidson dan sepeda Brompton di PT Garuda Indonesia.
KPK bisa melakukan supervisi jika diminta.
Ketua KPK Agus Raharjo menekankan KPK tidak bisa ikut serta menangani kasus yang prosesnya sudah ditangani oleh aparat penegak hukum lain.
Namun KPK bisa membantu jika diminta.
Salah satunya untuk melakukan supervisi bila ada masalah dalam penindakannya.
Sejauh ini Kementerian Badan Usaha Milik Negara BUMN tidak akan menyerahkan perkara yang menjerat mantan Direktur Utama Garuda tersebut ke KPK.
ketua kpk agus raharjo menekankan kpk tidak bisa ikut serta menangani kasus yang prosesnya sudah ditangani oleh aparat penegak hukum lain